Ponakan abang yang cimprit yang rese.
Abang belum tahu di mana.
Bah, macam mana kau ini?
Ya belum tahu lah.
Salah lu ngarahinnya.
Eh, udah, diem, diem.
Jangan pada ribut, kedengeran loh.
Gue tuh takut rencana kita dibocorin, Bang.
Tos dulu dong.
Sekarang kita panggil Pak Haji Samiun.
Pak Haji Samiun.
Haji Samiun.
nih berantuk nih
Ada apa sih lo?
Kita udah tangkap perampoknya nih.
Ini anak gua kurang ajar lo pada.
Jangan pada lari lo.
Lu kenapa bisa begini?
Dumannya kenceng banget lah.
Sale lu apa sih? Aduh.

Nggak ada lagi.
Harusnya kita jangan kabur dulu.
Kita jelasin ke Pak Haji tujuan kita.
Gimana mau dijelasin lagi sih?
Mau kena pentungan dulu.
Kita itu salah sangka doh.
Target kita bukan dia.
Terus kenapa kalian sebelumnya yakin banget sama rumah itu?
Iya, aku lihat juga sih pembantunya keluar rumah. Setelah itu om kamu ngasih duit.
Kira aku sih mereka kerja sama sama kamu.
Kayak apa orangnya?
Ini sih pacar Om Togar.
Suka datang ke rumah juga.
Yaudah deh, mendingan lanjutinnya besok aja.
Ya, kita pulang dulu.
Iya Dodo, mendingan kamu nginep di rumahku aja.
Jangan tidur di pohon.
Mendingan Odi aja tuh yang tidur di pohon.
Udah dong.
Kalian tuh ya udah malem-malem masa berantem sih?
Ya, namanya juga anak.
Udah deh, mendingan sekarang kita pulang aja.
Ih, ini yang paling gue malesin dari ini anak.
Gak pernah tepat waktu.
Pasti dia molor lagi.
Ribet banget sih jadi anak.
Jalan lelet, makan mulu lah.
Duh, ini si Dikanya kagak datang-datang.
Nanti aku ke rumah kamu.
Gue kagak punya tuh yang kayak ginian.
Eh, lo keten gue ya?
Ngapain lu? Datang-datang marah-marah.
Kemasukan apaan lo dalam badan lu?
Lo bilang gue gendut lah.
Gue makan banyak.
Eh, lo punya bukti apa enggak?
Lihat tuh di mobil itu.
Lu lama banget datang ke sininya.
Tuh, si Noval udah kerang kering sama gua.
Tadi malam aku sama Dika ngerakit mobil ini.
Untuk ngerekam gerak gerik om aku.
Gue semalam juga udah mau bikin tahu.
Udah kepikiran banget.
Malah udah mau megang tuh gua.
Gue mau bikin pesawat.
Terus tank banyak.
Punya gue ini.
ini buktinya ada
Mau ngapain lu? Gimana sih lu? Mau ngapain nih?
Minta dong.
Ya, Bu.
Masuk langsung.
Bang, ponakan abang yang cimprit yang rese.
Abang belum tahu di mana.
Bah, macam mana kau ini?
Ya belum tahu lah.
Sini cepetan.
Di.
Terus ke depan dikit nih.
Angkut segala.
Cepet, cepet.
Sudahlah, kau percaya sama aku.
Dia ndak akan bakal ngerecokin.
Asal kau tahu itu.
Kalau sekarang saya nggak dapet.
Kan aku sudah bilang tadi.
Rencana itu sudah diatur.
Sudah di set up.
Dasar kutu buku kau.
Kalian lihat deh.
Mereka serius banget ya.
Oh, rencana itu lagi, Bang.
Macam mana kau ini?
Jadi orang.
Rencana yang ini aja belum selesai.
Pakai rencana lain lagi.
Mereka lagi ngerencanain rencana mereka.
Semoga suaranya juga kerekam.
Iya dong, tenang aja.
Kau kemarin tadi naik apa?
Iya, mobil pribadi.
Ya kalau ayah punya ngapain temenan sama abang?
Tuh, mobil siapa itu?
Itu mah mobil bocah, Bang.
Jangan ngeledek kau.
Kau tadi naik itu kan?
Kau lihat itu kan?
Patah, Bang, kalau yang naikin.
Itu buktinya ada di situ.
Ya nggak tahu punya siapa.
Tar dulu lagi.
Sama geng aku gak takut.
Matiin Odi teleponnya.
Udah tau kita menyelidikin.
Ya, makan siangnya ntar aja.
Masih ngumpul, udah pulang ntar, oke?
Dia mata-matain kita dong.
Kalian mendingan lari duluan deh.
Kamu harus ikut juga dong. Iya. Gak apa-apa.
Udah gak usah pikirin aku.
Bertiga bahaya ntar.
Susah kali kau dicariin dari tadi sama Om.
Dodo. Itu siapa itu ngikut om terus? Enggak, Om, bukan siapa-siapa. Ah, bukan siapa-siapa. Bang, baik. Odi, tolong Odi. Ah, ya, dia kabur lagi. Odi, itu Odi, ayo, ayo. Lu ngapain ngikutin gua? Woi, ngapain? Odi, Odi, Odi. Woi, tiga.
Aduh.
Aja yang mau udah apa-apa. Tangkap ini. Eta bocah.
Odi, tunggu.